Itu apaan sih, Man? Itu mantra, Non. Pokoknya Non ikutin aja deh.
Mama kamu udah cerita.
Kalau sebenarnya itu kamu bukan anak kandung papa.
Mesya diem aja kenapa sih, Kak?
berarti itu mama
Bener aku anak papa, Kak.
Kalau memang kamu nggak percaya,
Kenapa harus nangis?
Atau jangan-jangan sekarang kamu mulai ragu ya sama mama kamu?
Tolong jaga sedikit perasaannya Zahira.
Tante, ngapain sih kita harus jaga perasaan dia?
Toh dia juga bukan anak papa, kan?
Ada apa ini? Apa yang sedang
makasih deh kak
Jangan kamu bicara sembarangan.
Selama ini Aini kan tidak mencintai Papa.
Yang ada di hatinya itu cuma Iksan, bukan cuma Papa.
Kak Lena cukup, Kak.
Jangan sampai nanti Mas Prabu salah paham.
Dan Aini akan tetap seperti itu, Pak.
Karena peninggalan Iksan sekarang ini ada di tengah-tengah kita.
Zahira itu bukan anak papa, tapi anaknya Iksan.
Mama dengar sendiri kok di rumah sakit.
Ada yang cerita seperti itu?
Makanya, Pak, waktu menyumbangkan darah.
Si Zahira itu tidak bisa.
Karena memang dia bukan anak papa.
Mama dengar sendiri kok di rumah sakit.
Ada yang cerita seperti itu?
Makanya, Pak, waktu menyumbangkan darah.
Si Zahira itu tidak bisa.
Karena memang dia bukan anak papa.
Papa! Papa kenapa harus memukul Mama? Mulut yang bisanya cuma bicara sembarangan.
hanya kali rebellion
Ditampar.
Diam! Tutup mulut kamu.
toh udah sedikit
baru khave danh
Saya tidak.
Kamu tahu kan?
Papa paling gak suka melihat anak yang menangis.
Kamu jangan dengar kata-katanya Mama Lena.
Ayo semua, sekarang masuk.
Buat apa di luar seperti ini?
Aini, saya lelah sekali mau mandi.
Kamu jangan senang dulu, sayang. Lihat hasilnya. Mama Lena akan membuktikan.
Mas, Mas percayakan sama aku.
Zahira itu betul-betul anak kita, Mas. Aku nggak pernah.
Tidak usah dibahas lagi.
Mama kamu udah cerita.
Kalau sebenarnya itu kamu bukan anak kandung papa.
Kamu jangan senang dulu, Zahira.
Mama Lena akan membuktikan.
Kalau kamu itu adalah.
Gimana aku nggak sedih?
Aku dikatain anak haram, Man.
Tapi kan tadi Nyonya ini udah bilang.
Itu nggak benar, Non.
Masa Non nggak percaya sama mama Non sendiri?
Iya, aku percaya sama kata-kata mama.
Tapi aku teringat terus dengan kata-katanya Mama Malena, Man.
kalau dia ngomong kayak gitu karena
Ada alasannya.
Berarti memang ada sesuatu yang bisa membuat dia ngomong kayak gitu, Man, sama aku.
Ya, Non kan juga tahu.
Nyonya Malena itu seperti apa orangnya.
Ya bisa aja dia ngomong seperti itu.
Sengaja supaya Non jadi sedih.
Supaya hubungannya Non sama Nyonya ini tuh jadi nggak baik.
Jadi nggak enak.
Ajarin sesuatu ya.
Ini supaya Non nggak sedih lagi.
Itu apaan sih, Mas?
Itu mantra, Non.
Nanti Non pasti kesedihannya semua pada hilang.
Non harus bilang Arman jelek. Iya.
Nek.